Namun faktanya yang telah disampaikan dan diketahui.
Seperti salah satunya kita bisa lihat JIS salah satunya.
Kalau dulu lu lihat, kalau sekarang lu lihat SMA ya.
Jadi sirkuit ini harapannya bukan hanya untuk balap motor.
Ini adalah tiga kutub bumi yang mengontrol es yang ada di darat.
Di situ menurut saya ada satu pernyataan yang menyesatkan publik, Profesor Zohri.
Kita mengatakan bahwa kita akan menembus tahun 1,5 derajat ini pada tahun.
Masih membukukan kerugian juga.

Karena ekosistemnya sudah mulai apa ya, sudah mulai kayak berkembang terus, berkembang pesat terus gitu ya.
Yang sesuai dengan kebutuhan badan usaha ataupun lapangan kerja yang ada di Jakarta saat ini.
Gencarnya informasi yang masuk.
Proses pembuatan souffle bisa dibilang susah-susah gampang.
Soalnya yang aku takutin itu kalau aku kuliah nih udah lama-lama.
Feel-nya tuh kayak basah gitu ya.
Setelah mendengar informasi dari orang yang.
Akibat kecelakaan di ruas tol Surabaya Mojokerto pada 2000.
Bener-bener. Malah lebih deg-degan latihan pagi dibanding lu UTS atau UAS. Sore lah.
Mereka adalah yang belum pernah divaksin.
Tapi nyatanya banyak hal yang harus presisi dan tidak sembarangan.
Dan terutama kalau dia beroperasi di winger kiri Irak, karena kita sama-sama ketahui sisi kanan timnas Indonesia menjadi sisi terlemah dari timnas Indonesia.
Nggak apa-apa, nanti kan Agustus nanti selesai kuliahnya, kembali lagi ke Indonesia. Iya.
Nah, setelah dia menunjukkan prestasi yang luar biasa, baru ada sponsor seperti Pak Aburizal Bakrie waktu itu dari Bakrie, kontrak sama Yayu 3 tahun gitu. Menarik minat sponsor.
Demikianlah tadi sebuah episode dari Australia Explained.
Iya, sayang banget makanya kompetisinya waktu itu nggak di ini nggak bagus habis itu.
Aduh, ini aku tuh sebetulnya udah kepengen ke sini tuh dari kemarin.
Merupakan tradisi tahunan bagi kelompok yang disebut.
That you won't be able to communicate clearly in English.
Ia selalu mengenakan sepasang baju pelindung matahari.
Apalagi melihat yang haram.
Jadi empat komponen ini yang kita harus fokusin gitu lagi gitu, Mas.
The child. Otherwise, it is going to be a stage where, if child is very, very sick, then the parent has to take the child to the hospital or getting a
Sehingga nanti dengan hasil cross check di sana mencoret namanya.
It leaves them in their homes more.
Gerakannya, pukulannya, terus apa itu koordinasinya gitu bagus.
Mencoba mencari sebanyak mungkin kasus.
Sudah berdarah-darah nih Pak Teten nih.
Penggunaan daun kelapa muda dan janur pada ketupat memiliki makna sebagai identitas pesisir yang wilayahnya banyak ditumbuhi pohon kelapa.
Orang tua berbayar mulai 1 Juli 2020.
Adalah cuaca yang berubah-ubah dengan cepat.
Tingkat orang tahu siapa Anies ya.
Juga di dalam PP 94 itu.
Ada pemain lagi yang bisa kita andalkan lagi gitu.
Dan terus ini kan ini kapal rumah sakit dan kita kan ada bencana, bukan bencana, ada krisis kemanusiaan di Gaza. Iya.
Indra Winardi, Kudus, Jawa Tengah.
Kemudian juga kita bisa main apa progresi mungkin ball carrying gitu.
Yang dititipkan di Yayasan Bumi Damai.
Nah, yang cukup menarik ini ada satu sambal yang dari tadi ini benar-benar menggugah banget.
Tapi trik kalau di SMA Marsu tuh.
Nah, di sini ada peran peran.
Di daerah-daerah gitu kan.
Karena seperti kita tahu ya, pemain kita pun yang bermain di luar negeri punya mentalitas beda.
Ada mengurus perizinan, mengurus sertifikasi-sertifikasi.
Tak lupa, saya juga memesan egg tart khas Hong Kong sebagai hidangan pencuci mulut.
Mereka kan mengadakan buka puasa setiap hari dan berikan kepada siapa saja masyarakat yang datang.
Semoga dalam kondisi sehat ya Mas Indra.
Selain tadi alat-alat udah kita singkirkan.
Jadi emang dari awal dia udah bilang ya kalau misalnya mau masuk UPH ya udah. Dia juga tahu UPH bagus kampusnya, fasilitasnya.
Malah justru berkampanye kepada masyarakat.
Padahal tuh turnamen di Bulungan rame itu.
Gue ada problem tuh sama manajemen PPLP waktu itu.
Saking macetnya, sejumlah pemudik terpaksa keluar kendaraan.
Jadi kita nggak bisa memaksa masyarakat untuk merubah lagi tambak yang sudah ada.
Dan kalau masyarakat mengalami bahwa etika secara berat bisa dilanggar.
Itu yang di belakang kan ya?
Help. So one of the function of the secretariat.
Karena ada mosi tidak percaya kepada pemerintah.
Nah, terus gue pikir-pikir.
Jadi tadi kalau saya bilang bahwa negara Afrika Selatan, Brazil dan sebagainya, dia sudah menghitung dia.
Studi yang Anda pelajari saat ini?
Yang Rezi baru rasakan saat ini, yang melihat secara langsung apa sih sepanjang bulan puasa ini?
Dan ini lebih terasa gurih lah begitu menurut saya.
Tapi kalau kita ngelihat dari sisi year to date,
Kalau yang lain kan cuma kebab biasa gitu kan.
Let's begin with the title, The Australian.
Nah, ini muncul mendadak. Mendadak.
Jadi anemia aplastik itu adalah suatu penyakit karena gangguan atau kegagalan sumsum tulang dalam memproduksi sel darah.
Seru-seruan. Well, memang seru, memang unik.
Ombudsman itu merupakan lembaga negara.
Baik, kemudian kalau kita himpun dari lini masa, Bambang, ada saksi mata yang menyebutkan kereta Argo Semeru ini sempat menabrak suatu benda.
Itu saya langsung iri pengen ikut duet gitu ya.
Cuma kadang kalau misalnya latihan yang SMP.
Tetapi yang 12 tahun ke bawah pasti kan belum vaksinasi karena di Indonesia saat ini kan.
Berarti lu tuh seleksi tahun lalu ya?
Itu kalau kita berbicara hanya rentang menabungnya sekitar 10 tahun.